Jangan campur adukin urusan orang lain di hubungan kita.
Putri itu bukan cuma sekedar sahabat gue.
Tapi dia sahabat baik gue.
Dan lo sebagai sahabat baiknya si pangeran.
Buat gak usah tambah-tambah urusannya Putri.
Gue suka kasihan sama Putri.
Selalu kena imbasnya.
Gue tahu banget, gue ngerti banget.
Gue tau banget lo belain Putri.
Jangan campur adukin masalah orang lain di hubungan kita.
Ada yang jadi official nih.
Apaan sih banyak orang?
Emangnya kenapa kalau gue sama Citra pacaran?
Gua sama Citra itu sekarang udah officially resmi pacaran.
Dan kita berdua itu pacaran udah lama.
Lo beneran jadian sama nih cewek?
Berita receh macam apa ini, Ata?

Eh, asal lo tau ya semuanya ya.
Pacar gue itu lebih baik daripada lu bertiga.
Kok gue kayak denger si Atta ngomel-ngomel ya?
Atta barusan ngakuin ke semua orang.
Kalau ternyata selama ini dia pacaran sama Citra.
Eh, yang ada lu bertiga yang receh.
Cit, kita cabut dari sini.
Nyebelin banget.
Kok dia mau sih pacaran sama Citra?
Biarin ah, cowoknya juga gak kegantengan amat.
Ew, masih banyak kali yang lebih ganteng. Udah ah, yuk.
Kenapa sih masalah di hidup gue makin hari jadi makin rumit?
Apa gue harus jauhin batu bata?
Supaya hidup gue bisa tenang kayak dulu waktu gue sebelum kenal dia.
Dan kalau gue jauhin batu bata, pasti Mel gak akan ganggu lagi hidup gue.
Mbak, geseran dong. Saya mau di situ.
Saya tahu, cuman saya maunya di situ.
Cepetan dong, Mas. Saya mau jalan nih.
Di sini.
Emangnya lo gak sadar ada gue di sini?
Makanya usus goreng, jangan ngelamun.
Lagian lo mikirin apa sih, usus goreng?
Masa lo sampai gak sadar kalau ada pangeran ganteng di sebelah lo?
Siapa juga yang bercanda?

nanti aku tuh lihat teman temanku
Baru yang kameranya.
Tiga tuh. Apaan sih lo? Ih, sumpah, risih banget gue.
Oh, teteh kok AA di situ?
Sumpah bukan, bukan guys.
Lagi ngidamnya macem-macem, emosinya gak stabil.
Berhenti, berhenti mas, mas.
Teteh jangan marah-marah, anak di kandungan kamu.
Jangan gerak-gerak, Teteh.
Sumpah ya lo nyebelin banget sih, batu bata.
Kok Teteh gitu sih sama Aa?
Teteh ke mana sih?
Aduh, lo tuh bisa gak sih?
Gak ganggu hidup gue sekali aja.
Kok Teteh gitu sih ngomongnya?
Lo tuh bikin gue malu tau gak sih?
Ya udah ya maaf usus goreng.
Lagian gue kan cari perhatian doang sama lo.
Lo ini galak banget sih.
Lo tuh sadar gak sih?
Gara-gara lo hidup gue jadi berantakan.
Kalau aja gue gak kenal sama lo.
Pasti gue masih bisa kuliah.
Kalau aja gue gak kenal sama lo.
Pasti beasiswa gue gak bakal dicabut.
Kalau aja gue gak kenal sama lo.
Pasti Mel gak bakal ngancem-ngancem gue.
Kalau aja gue gak kenal sama lo.
Papanya Mel juga pasti gak akan ngusik hidup gue.

ini tuh awas detiknya
Usus goreng jawab.
Karena sebenarnya gue.
Usus goreng jawab.
Karena sebenarnya gue.
Gue nyesel kenal sama lo.
Lo tau kan?
Gue harus kerja keras supaya gue bisa lanjutin kuliah gue.
Gue harus cari uang sendiri.
Lo tau kan kalau gue harus bohongin ibu gue.
Gue setiap hari bilang sama ibu gue ke kampus buat kuliah.
padahal gue gak bisa

gue gak kuliah
Ini semua gara-gara Mel.
Kenapa lo harus nyalahin orang lain?
Coba aja kalau tadi lo gak nuduh Mel pura-pura buta.
Mel gak akan marah sama gue.
Gue gak akan kehilangan pekerjaan gue di kantin.
Tapi kan emang bener, usus goreng.
Gue yakin Mel tuh cuma pura-pura buta.
Gue liat sendiri kok gerak gerik dia emang aneh.
Lo harus percaya sama gue, usus goreng.
Gue akan buktiin sama lo.
Feeling gue tuh gak salah, Mel tuh cuma pura-pura buta.
Dia harus balikin beasiswa lo.
Please percaya sama gue. Usus goreng. Usus goreng.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.